Kami tidak menjelaskan ya.
Nanti ada tim yang datang, Bapak silakan menanyakan.
Polisi ini berupaya menenangkan anggota keluarga pasien COVID-19.
Warga Kampung Capi, Desa Golobilas, Kecamatan Komodo, Kabupaten Manggarai Barat.
Yang meninggal di Rumah Sakit Umum Daerah Komodo.
Protes ini dipicu lantaran petugas COVID-19 di rumah sakit tidak mengizinkan keluarga pasien.
Untuk memandikan dan mensolati jenazah sebelum dimakamkan.
Ya, di sana dulu. Jaga jaraknya. Ya.
Ketegangan dan adu mulut sempat terjadi antara keluarga dan aparat kepolisian.
Yang berusaha menenangkan pihak keluarga.
Aparat kepolisian dibantu anggota Brimob, TNI, dan Satpol PP.
Serta tokoh masyarakat mencoba memediasi keluarga korban dengan pihak RSUD Komodo.
Hasil mediasi, pihak RSUD Komodo memperbolehkan utusan keluarga.
Untuk mensolati jenazah sebelum dimakamkan.
Ini tidak terlalu lama, ya, masalah ini tidak terlalu lama.
Hanya pihak keluarga tadi itu minta.
Minta supaya dimandikan secara Islam, ya, pakem secara Islam.
Dikuburkan secara Islam, tapi ini dokter bilang tidak dimandikan.
Tidak dibungkusi oleh kain putih, langsung dikuburkan.
Meski diwarnai aksi protes, jenazah akhirnya dimakamkan di TPU Menjerite.
Dengan mengikuti protokol COVID-19.
Dengan dikawal aparat kepolisian.
Serta perwakilan keluarga.
Seorang penumpang bus tidak bisa menahan amarah.
Usai menjalani tes antigen di posko penyekatan Polres Metro Bekasi, Jawa Barat.
Pria ini mengaku sakit pada bagian hidung.
Saat menjalani tes antigen yang digelar Polres Metro Bekasi.
Dan Dinas Kesehatan Kamis siang.
Tes antigen digelar di posko penyekatan pemudik di Jalan Raya.
Kedung Waringin, Bekasi, Jawa Barat.
Sejumlah penumpang bus tujuan luar kota diturunkan dari bus.
Untuk mengikuti tes antigen ini.
Yang rencananya besok sampai dengan hari Minggu.
Ya.
Dan.
menghasilkan angka covid yang cukup tinggi

Menghasilkan angka COVID.
dan menghasilkan angka covid sembilan belas

Polres Metro Bekasi.
Rencananya menggelar tes antigen gratis.
Hingga akhir pekan ini.
Dari 100 penumpang bus yang mengikuti tes,
Tim Liputan CNN Indonesia.